Kalla mengatakan calon pimpinan KPK yang terpilih harus memiliki keberanian.
Dan pengetahuan hukum yang mumpuni. Selain penindakan korupsi, JK berharap agar pimpinan KPK yang terpilih mampu
Fokus dalam bidang pencegahan.
4 Juli menjadi batas akhir pendaftaran calon pimpinan KPK jilid kelima periode 2019.
Hingga Kamis siang ada 234 orang yang mendaftarkan diri menjadi calon pimpinan lembaga anti rasuah ini.
Jaksa, hakim, polisi, auditor, hingga komisioner KPK.
Beramai-ramai mendaftarkan namanya agar bisa terpilih menjadi pimpinan KPK.
Inilah pertemuan staf ahli Kapolri bidang sosial politik, Irjen Pol Ike Edwin.
Dengan personil Slank, Bim Bim dan Bunda Ivet di markas Slank, Jalan Potlot, Duren 3, Rabu sore.
Mantan Dirtipikor Bareskrim Polri yang mengungkapkan kasus korupsi pajak Gayus Tambunan ini
Mengunjungi markas Slank untuk meminta masukan tentang korupsi.
Menyusul rencananya maju menjadi calon pimpinan KPK.
Irjen Polisi Ika Edwin merupakan salah satu dari sejumlah perwira tinggi Polri.
Yang mendapat rekomendasi Kapolri untuk mendaftar sebagai calon pimpinan KPK.
Sementara Slank dikenal sebagai kelompok musik yang gencar menyuarakan anti korupsi.
Terima kasih teman-teman Slank yang suka membuat lagu-lagu anti korupsi, anti lingkungan terhadap perusakan lingkungan, terhadap pengguna narkoba, gitu. Nah, musisi-musisi lain bersama-sama lah dengan Slank menyuarakan budaya.
Hari ini kan ketemu Pak Ike, dia datang ke Potlot.
Pernah di Tipikor, pernah nangkep Gayus.
Kita diskusi ngobrol, ternyata banyak bocor.
Dan pengalaman Pak Ike dalam pemetaan bolong-bolong korupsi.
Bolong-bolong pendapatan negara ya bisa, insya Allah sih bisa jadi modal ya.
Bursa calon pimpinan KPK juga diramaikan dengan munculnya.
Nama Komjen Pol Purnawirawan Anang Iskandar.
Mantan Kepala Badan Narkotika Nasional dan Kabar.
Bareskrim ini mantap mendaftar sebagai kandidat capim KPK.
Jenderal Bintang 3 Purnawirawan Polri ini mengaku mendapat dorongan dari relasinya.
Untuk berkontribusi di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Anang mengaku tak memiliki strategi khusus agar bisa terpilih sebagai capim KPK.
Saya juga punya pengalaman, baik pengalaman pendidikan, pengalaman akademis.
Pengalaman real, ya kan.
Sehingga untuk mendaftar menjadi caleg pimpinan KPK.
panitia seleksi calon pimpinan komisi pemberantasan korupsi prioritas dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh tiga
Menggandeng sejumlah pihak untuk menelusuri rekam jejak calon pimpinan KPK.
Mereka mendatangi Badan Narkotika Nasional untuk memastikan seluruh pendaftar calon pimpinan KPK.
Tak terlibat peredaran dan penggunaan narkoba, termasuk tindak pidana pencucian uang.
Kayaknya.
cuma seperti tersebut untuk tes green kita bersama sama dengan keputusan kesehatan untuk melakukan kompetensi
Untuk tes urin juga, untuk tes urin kita bersama-sama dengan tim kesehatan untuk melakukan pengetesan itu. Lalu juga kami juga bekerja atas permintaan dari Pansel Capim KPK, data-data yang
Kita tracing untuk rekam jejak calon-calon pimpinan tersebut. Panitia seleksi.
KPK juga meminta masukan dari beberapa ormas seperti PBNU,
Konferensi Wali Gereja Indonesia.
Dan Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia.
Pansel KPK juga berdiskusi dengan mantan pimpinan KPK.
Antasari Azhar, M. Yasin, dan Chandra Hamzah.
Hingga Kamis siang, sedikitnya 234 orang telah mendaftar seleksi calon pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Mereka terdiri dari akademisi, pihak swasta, jaksa, hakim, polisi, auditor, komisioner KPK,
Dan sejumlah nama dengan latar belakang lainnya.
namun jumlahnya tidak terlalu banyak
KPK kali ini masih kalah jauh dibanding periode sebelumnya.
Yang berjumlah lebih dari 500 orang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Oke, terdapat 282 orang mendaftarkan diri menjadi calon pimpinan KPK.
Bagaimanapun juga, pesimisme publik terbangun sejak pembentukan panitia seleksi.
Pertanyaan sekarang, bisakah kini pansel mendapatkan lima manusia setengah dewa untuk memimpin KPK?
Kita bahas malam ini bersama Boyamin Saiman, Koordinator MAKI.
Mas Boyamin, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir. Senang sekali, lama kita tidak ketemu ya.
Kemudian ada juga Mas Yudi Purnomo Harahap, Ketua Wadah Pegawai KPK.
Beberapa waktu kita berbicara tapi terbatas ruang dan waktu ya.
Kemudian kita sedang menunggu juga konfirmasi kehadiran atau bergabungnya.
Ibu Yenti Ganarsih, Ketua Pansel Capim KPK.
Akan bergabung nanti dari luar studio. Dari luar studio.
Tapi kami sekarang akan ke Mas Boyamin dan juga Mas Yudi dulu.
Kita tampilkan dulu, ini ada siapa saja komposisi mereka yang sudah mendaftar.
Ada 282 terakhir yang mendaftar.
Bapak-bapak, komposisinya nanti sebentar lagi akan disandingkan di belakang.
Tapi kalau Mas Boyamin sudahkah puas dengan komposisi ini?
Polisi 10, TNI 1, KPK 16 ya.
KPK 16, Mas Yudi?
Berapa KPK? 16. Wow.
Jaksa dan hakim 16.
Ya, 2 hari ini agak gembira dikit.
Karena kemudian nampak permintaan saya untuk pertandingan kelas berat sudah mendekati.
Kelas berat ringan lah ya.
Kelas beratnya tuh bagaimana? Apakah dari sisi apanya dilihat kelas berat?
Masing-masing ini misalnya pimpinan KPK saya dengar ada tiga maju.
Udah ini tiga.
Jaksa ada kira kira tiga gambaran saya yang pengalaman tipikornya bagus.
Ranu Miharja, terus Sugeng Subroto, mungkin Pak Supardi gitu.
Di kepolisian ada Ike Edwin, ada Enang Iskandar, dan sebelumnya Antam Novambar.
Memang agak sayang masyarakat sipil dan akademisi belum muncul ini.
Tidak tahu nih advokat juga.
Tapi dari pertarungan ini justru dari jumlah mungkin kurang banyak dibanding periode sebelumnya.
Tapi dari bicara kelas lumayan lebih kelas berat sekarang.
Dengan pertandingan yang berat ini nanti pasti akan menghasilkan ya lumayan lah.
Jadi persaingannya malah menggembirakan menurut saya kalau.
Kalau kemarin itu kan lebih seperti senyap gitu kan.
Tiba-tiba muncullah itu misalnya gitu.
Udah beberapa nama tiba-tiba sudah dikategorisasi untuk instansi A, B, C gitu ya.
Meskipun kejaksaan juga kurang kelas berat.
Saya mensyaratkan eselon 1 sebenarnya.
Itu nggak ditampilin.
Kalau itu dimajuin, wah kelas berat beneran ini sebenarnya dari kejaksaan. Gitu. Oke, apa
Apakah itu kemudian juga harus dipertimbangkan?
Apa sebenarnya yang kemudian menjadi pertimbangan untuk kelas berat dan kelas ringan yang menurut klasifikasi Maki?
Ketika ini pertandingan baru seleksi aja sudah pertandingan kelas berat.
Otomatis nanti pansel juga mudah untuk mencari 10 orang.
Dan kemudian 10 orang itu betul-betul kelas berat semua ditampilkan DPR.
Seperti DPR akan kesulitan memilih siapa.
Nah, gitu loh, bukan.
Bukan lima utama, lima cadangan.
Nah, gitu loh.
Jadi sehingga ini betul-betul gambaran saya sebenarnya dari proses pertarungan ini nanti.
Justru saya berharap betul ini akan lebih baik daripada periode sebelumnya.
Tapi harus dicatat memang tugasnya pansel untuk mencari 10 orang.
Yang kemudian roadmap KPK 4 tahun ke depan arah ke mana.
Nah, saya punya gambaran.
Ini bukan hanya sekedar penindakan.
Udah lah, oke terus.
Tapi ini pencegahan dalam pengertian, tapi bukan mencegah aja.
Tapi menyelamatkan keuangan negara.
Bagaimana KPK ini bisa membuat sistem perpajakan kita bisa bagus.
Sehingga pendapatan negara lebih besar.
Dari izin tambang, dari konsesi, dari terus biaya cukai, penyelundupan segala macam bisa dibersihkan.
Sehingga saya yakin itu sebenarnya ribuan triliun.
Bahkan cita-cita kita bisa hanya membayar utang itu hanya tadinya angan-angan bisa membayar.
Dan tidak perlu hutang lagi.
Ini KPK ini betul syarat ke depan ini.
Tahun itu adalah bagian prestasi.
Itu harus ke sana.
Mas Yudi, ada 16 sekarang itu setelah dikomporin berapa lama akhirnya teman-teman KPK maju?
Ya, jadi kan awalnya kan ketika hari Minggu.
Karena terakhir kita berbincang kayak belum ada soal itu ya.
Jadi ketika hari Minggu itu kan Pansel mengumumkan baru 70.
Dan kemudian ada dua hal yang penting di situ.
Bahwa tidak ada tokoh anti korupsi.
Kemudian yang kedua, belum ada pegawai internal.
Makanya kenapa mulai hari Minggu itu malam-malam kami pegawai KPK itu di grup-grup gitu kan.
wah ini harus ada yang
Istikharah ya, istikharah silakan.
Yang harus kita lakukan gitu kan. Gerilya.
Jadi akhirnya kan hari Seninnya.
Kemudian kita kan konferensi pers.
Konferensi pers dengan inti pertama itu kita membentuk tim ya untuk melihat rekam jejak dari calon pimpinan KPK.
Kemudian yang kedua, kita meminta orang-orang baik di negeri.
Ini untuk mendaftar.
Dan alhamdulillah target kita kan 300 ya, udah 282 lah.
Ya, jadi kita langsung kompres untuk mengajak orang-orang baik di negeri ini.
Tolonglah gitu kan, selamatkan pemberantasan korupsi gitu kan.
Jangan sampai nanti KPK berubah arah dalam memberantas korupsi.
Dari internal KPK itu levelnya bisa di-share nggak ke
nah tiga pimpinan udah pasti
Jadi akhirnya kemudian teman-teman di wadah pegawai ya, kita gerilya.
Dari lantai 1 sampai lantai 16 gitu ya.
Kemudian orang-orang yang kan ada syaratnya, Mbak.
Pertama dia 40 tahun.
Kemudian yang kedua, dia itu punya pengalaman 15 tahun memberantas korupsi.
Nah, tentu kan orang-orang ini jarang gitu ya.
Ada yang 40 tahun tapi dia baru kerja 5 tahun di KPK.
Gitu. Ada yang punya pengalaman 15 tahun tapi baru belum 40 gitu kan.
Nah, akhirnya dapatlah 13 orang dan 3 pimpinan gitu ya.
Orang ini terdiri dari ada penasehat.
Kemudian struktural di KPK.
Mulai dari deputi, ya, kemudian direktur, kemudian kepala bagian.
Dan tentu saja pegawai juga.
Jadi dan ini komposisinya bagi kami adalah dream team gitu ya.
Jadi orang orang terbaik, ada yang lulusan luar negeri, ada yang memang sudah ahli di bidangnya dan sebagainya.
Yang kami harapkan ke 13 orang ini ya selain pimpinan.
Itu bisa lolos lah.
Minimal syarat administratif.
Karena mereka sudah memenuhinya.
Kalau untuk makalah dan lain sebagainya, saya pikir karena sudah ahli nggak perlu kita risaukan lagi lah.
Tapi kalau misalnya sebelumnya kan ada kemudian kita tahu juga di publik.
Ada dugaan bahwa ada kecenderungan mungkin untuk menjegal teman-teman yang justru dari internal KPK.
Apakah Anda lihat itu masih ada sekarang?
Ya, saya pikir publik kan melihat.
Bahkan undang-undang KPK menyatakan bahwa.
Pansel itu harus transparan.
Harus meminta dari masyarakat tanggapan dan sebagainya.
Saya pikir inilah yang apa namanya yang dinamakan ujian kredibilitas dari integritas pansel.
Seperti apa yang mereka mau kan.
Sekarang kan masyarakat sudah berbondong-bondong.
Pimpinan apa namanya ahli-ahli dan sebagainya udah berbondong-bondong sampai.
4 tahun sebelumnya 240-an lah, kalau saya tidak salah ini gitu kan.
Berarti kan ini harapan antusias bahwa KPK ke depan akan lebih giat untuk berantas korupsi.
Harus jadi kenyataan.
Karena pimpinan jilid kelima nanti itu tinggal meneruskan, artinya tinggal meneruskan warisan dari yang sebelum-sebelumnya.
artinya mereka tinggal lari aja
apa sistemnya sudah jadi atau semuanya sudah diperes
Sistemnya sudah jadi.
Infrastrukturnya sudah ada.
SDM-nya penyidik yang hampir ratusan.
Jaksa, pegawai sampai ribuan.
Ada 1.600 pegawai KPK.
Dengan jilid 1 yang bagaimana gedung saja belum ada.
Kemudian SDM-nya, penyidiknya bagaimana.
Jaksa dan sebagainya.
Dan kemudian juga banyak warisan warisan yang bagus yang ditinggalkan gitu kan.
Dari sisi permasalahan rotasi mutasi yang baik.
Kemudian kritisasi kritisasi dari pegawai yang bagus.
Jadi saya pikir nanti ketika lima orang ini masuk ke KPK.
Mereka udah tinggal tutup mata.
Karena pegawai ini kan punya sistem sendiri untuk bekerja gitu kan dari bawah.
Kemudian pimpinan tinggal diberikan menu saja.
menunya itu kasus kasusnya ya
Pak, ini berani nggak buka yang ini, Bu?
Berani nggak buka yang ini?
Itulah satu harapan dari pegawai KPK.
Kita selain punya integritas.
Harus punya keberanian.
Banyak kasus-kasus big fish yang harus kita ungkap.
Makanya kan pegawai dan pimpinan KPK itu.
Itu harus bisa kerjasama di periode berikutnya.
Makanya kami mengharapkan bahwa periode berikutnya itu.
Pertama itu harus punya rekam jejak yang jelas.
Jangan sampai mereka tersandra.
Kemudian yang kedua, tidak punya.
Dengan kasus sekecil apa pun maksudnya.
Sekecil apa pun ya.
Kemudian yang kedua, tidak punya presensi apa pun dengan KPK di masa lalu.
Artinya anti pemberantasan korupsi dan sebagainya.
Itu yang kita harapkan, Mbak. Oke.
Dan kalaupun dia pernah dan untuk menjaga independensi KPK juga.
Kan orang-orang ini kan mendaftar ke KPK.
Artinya dia selesai dengan dirinya gitu kan.
Jadi nggak butuh lagi nanti habis pimpinan KPK mau jabat apa, jabat apa dan sebagainya.
Jadi kita mengharapkan kalau memang mereka punya jabatan sebelumnya.
Atau terkait dengan instansi yang mengundurkan diri.
Gitu kan. Jangan sampai nanti terjadi yang namanya dualitas loyalitas gitu kan.
Jadi ketika nanti ada konflik, bingunglah mereka kan.
Waduh, mau yang mana nih?
Satu sisi saya masih bagian dari satu sini.
Atau misalnya jangan jadikan jabatan di KPK ini sebagai batu loncatan.
misalnya selesai dua ribu dua puluh tiga terus nyalah dua ribu dua puluh empat
Terus nyalek 2024.
Misalnya kan. Pengen jadi apa? Iya kan?
Jadi bahasanya gini, kelas berat itu juga termasuk integritas, moral, keberanian, kejujuran.
Harus kelas berat juga gitu loh.
Bukan hanya.
Bukan sosoknya aja gitu.
Nah, Mas Boyamin, sebenarnya mengukur itu tuh bagaimana sekarang?
Karena kan itu intangible ya.
Misalnya di runut soal rekam jejak.
Misalnya rekam jejak bersih, itu pun juga belum tentu jaminan.
Nanti dijawab ya setelah jeda.
Kita lanjutkan dialog ini setelah jeda.
tetap bersama kami
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal seleksi calon pimpinan KPK yang hari ini sudah ditutup pendaftarannya.
Ada 282 orang yang mendaftar.
Saya akan sapa Ibu Yenti Ganarsih, Ketua Pansel.
Selamat malam, Bu Yenti.
Selamat malam, Mbak.
Bu Yanti, puaskah Anda dengan 282 orang yang mendaftar ini dari latar belakangnya,
Dari keterwakilannya mungkin beberapa kali sempat disinggung soal keterwakilan beberapa instansi.
Saya ralat itu sudah ada update 348, Mbak.
Tapi yang online terpaksa masih kita tunggu sampai jam
Karena tadi ada permasalahan mereka nggak bisa masuk semua.
Jadi mungkin masih akan lebih dari 348 sampai nanti jam 00 yang online itu.
Sampai jam 00.
Anda puas Bu Yanti soal ini karena kita tahu sebelum-sebelumnya agak sempat pesimis.
Masih sedikit yang daftar.
3 hari belakangan ini, 2 hari terutama ini hampir.
Yang 2 hari ini hampir 200 itu jadinya.
Termasuk dari ini teman-temannya Mas Yudi ya.
Sudah masuk juga.
Kemarin itu kita pembagian tugas, Mas.
Tadi saya dengar waktu bicara itu pembagian tugas saya dari subuh ini juga sama.
Jadi pembagian tugas.
Jadi kemarin setelah salaman, kemudian ada tugasnya masing-masing Mas Yudi gitu.
Wadah KPK kami undang gitu ya. Kita mengundang semuanya. Iya.
Bu Yenti, yang menarik adalah kan sebenarnya ketika dari pembentukan pansel pun.
Kemudian hingga proses ini berjalan sampai hari ini.
Sebenarnya publik sendiri tidak begitu yakin dengan pansel capim KPK ini.
Karena ada dugaan titipan lah, harus keterwakilan beberapa lembaga.
Ada diduga bahkan calon-calonnya sudah pasti ada.
Bagaimana tanggapan Anda soal ini, Bu Yenti?
Kalau masyarakat harus tanyakan dulu masyarakat yang mana.
Saya kira kok nggak semua masyarakat ya.
Tapi kalau masyarakat-masyarakat yang masyarakat sipil anti korupsi.
Atau siapa pun mengatasnamakan masyarakat dari komunitasnya masing-masing.
Ya sudahlah, itu bagian dari dinamika.
Kita ya mendengarkan ya, yang baik ya kita ikuti, yang tidak benar ya kita sudah tolak.
Yang penting kan tidak main tuduh aja.
Itu kan juga tidak baik.
Bagian dari berdemokrasi yang baik kan bukan seperti itu gitu.
Jadi nggak ada itu titipan-titipan siapa.
Bahkan tadi pun kita rapat lama sekali, kita berpikir bahwa.
Kalau sampai kita memperpanjang ini jadi bagaimana?
Jadi akhirnya kita dengan jumlah yang kita anggap cukup.
Bisa kita menjaring yang kita butuhkan, yang sedang dibutuhkan oleh bangsa ini.
Sedang dibutuhkan oleh KPK, itu kita rasa kita tidak memperpanjang.
Jadi hari ini kita tutup nanti jam
Karena jam 00 itu untuk emailnya ya.
Kalau yang untuk yang dokumen yang fisik tadi sudah ditutup jam 4 sore.
Bu Yenti, apakah kemudian masih mencari manusia setengah dewa?
Ya, enggak sih, kita sudah menyampaikan, sering menyampaikan.
Mudah-mudahan Mas Yudi setuju ya.
Bahwa kita yang di KPK sana nanti komisionernya bukan setengah dewa.
Manusia-manusia biasa aja.
Hanya dengan kriteria-kriteria yang memang sudah melampaui batas-batas.
Nilai-nilai yang kita inginkan untuk lolos dalam seleksi-seleksi.
Tiap tahapnya itu.
Jadi kita tidak pernah lagi, kita tidak pernah berbicara manusia setengah dewa.
Atau setengah malaikat.
Tidak, manusia biasa saja dengan integritas yang baik, leadershipnya.
Memahami permasalahan pemberantasan.
Dan pencegahan korupsi, memahami organisasi KPK.
Memahami masalah-masalah bangsa, memahami betul.
Dan mempunyai visi besar tentang pemberantasan.
Pencegahan korupsi dan tugas-tugas lain dari KPK.
Yaitu untuk koordinasi, supervisi, dan juga monitoring.
Dan kemudian menciptakan juga secara positif akan berdampak.
Dan berpengaruh baik, yaitu untuk pembangunan sistem.
Sehingga orang itu tidak melakukan korupsi.
Bukan hanya sekedar karena ada yang dipidana berat karena melakukan korupsi.
Tapi karena memang sistemnya tidak memungkinkan lagi dia korupsi.
Jadi bukan saja dia tidak, bukan hanya sekedar dia tidak berani korupsi.
Tapi memang sistem tidak memungkinkan dia korupsi.
Itu yang kita inginkan dari kita memiliki KPK.
Termasuk juga kalau misalnya kekhawatiran dari Mas Yudi dan teman-teman.
Yang diwanti-wanti adalah memastikan mereka ini terutama rekam jejak, Bu Yenti.
Perbuatan tercela sekecil apa pun, takutnya itu akan menjadi image.
Nanti tanggal 11 kita akan kita upload ya, kita publishkan.
Ya, yang kita hasil seleksi administrasi kita publish.
Dan di situ silahkan ada masukan-masukan dari masyarakat berkaitan dengan rekam jejak.
Yang masyarakat bisa memberikan datanya kepada kita.
Walaupun nanti kita verifikasi lagi.
Selain itu kita punya tracker-tracker, kita bekerja sama dengan beberapa lembaga.
Yang kita mintakan untuk melacak rekam jejak mereka.
Dan segala hal yang berkaitan dengan bukan saja berkaitan dengan masalah hukum mereka.
Tapi juga integritas dan lain sebagainya itu kita akan lakukan.
Pansel-pansel kan biasa ini menjadi luar biasa karena pansel KPK.
Sebenarnya pansel banyak sekali yang sudah dibentuk di Indonesia.
Kan? Tapi karena pasal
KPK kok jadi sangat sangat seksi gini.
Sangat seksi karena banyak yang cinta dengan lembaga ini mungkin, Bu Yenti. baru saja Dikeluarkan besok paginya sudah bertubi-tubi.
Mulai yang menyalahkan presiden tidak bisa mencari panselnya lah.
Kemudian panselnya satu-satu dikulitilah oleh ada beberapa ya.
Tidak semua, saya kira tidak semua rakyat Indonesia mengatakan bahwa kita bukan pansel.
Yang tidak bisa dipercaya, bukan pansel yang ada titipan, saya kira tidak semuanya.
Hanya memang yang muncul ke media adalah orang-orang yang atau pihak-pihak.
Tapi kita memandang itu positif.
Sajalah sepanjang itu adalah bagian dari berdemokrasi.
Oke, ini Mas Yudi kayaknya udah mau ada bicara sesuatu nih ke Bu Yenti.
Silakan Mas Yudi.
Jadi kemarin kami sudah bertemu juga dengan Pansel, Bu ya. Mas Yudi, silahkan.
Jadi sudah disampaikan mengenai keinginan-keinginan pegawai.
Mungkin notulensinya sudah Ibu ini ya baca ya.
Sudah, sudah kita baca semua.
Betul, Bu. Jadi intinya kami kan ketika kemarin itu minggu baru 70 itu kami sangat khawatir kan, makanya.
Kemudian kami bikin konferensi pers mengatakan bahwa tolonglah orang-orang baik di negeri ini untuk mendaftar.
Dan alhamdulillah 348 Bu ya.
Ini berarti rekor dalam sejarah. 348 itu tadi ya jam sampai sekarang ya. Pansel KPK
Jilid 1, 2, 3, 4, dan sekarang ini.
Jadi ini berarti sebuah harapan, Bu ya.
Sebuah harapan bahwa kami ingin pimpinan yang istilahnya simpel aja.
Yang pertama itu adalah orang yang berani dan berintegritas.
Kemudian yang kedua punya rekam jejak yang jelas.
Sehingga artinya mereka akan menjadi independen seperti lembaganya. Iya.
Seperti itu, Bu.
Itu aja harapan dari kami sehingga nanti dari 348 yang sementara ini mendaftar bisa seleksi.
Kemudian dari pegawai KPK sendiri kan sudah ada 13 pegawai yang mumpuni lah.
Kemudian ini juga rekor lagi, Bu ya.
Sejarah lagi, tiga pimpinan periode sebelumnya tuh mendaftar lagi itu juga udah luar biasa.
Biasanya hanya satu atau bahkan sudah nggak mau lagi gitu kan.
Mas Yudi aja yang menyebutkan siapa-siapa itu kan.
Kalau kami belum boleh. Nggak bisa.
Kemudian perlu juga saya sampaikan, Mas Yudi, bahwa ternyata sebarannya bagus sekali.
Seluruh Indonesia terwakili, 29 provinsi sudah terwakili.
Betul, karena KPK kan milik seluruh bangsa.
Artinya kita melakukan apa ya? Kita kan ke 8 provinsi, ternyata sudah bagus ya.
Ini juga mungkin bantuan media juga mungkin.
Terlalu banyak ya sorotan media sehingga malah membuat 29 provinsi sudah mendaftar semua.
Walaupun sorotan media itu kebanyakan pada awalnya adalah membuli panselnya gitu kan.
Tapi begini Bu Yanti, kemarin Senin kan kita sudah.
Tapi gini, perlu saya sampaikan di sini yang masih didominasi oleh 65 itu dosen dan advokat 6.
Kemarin kan hari Senin kita sudah berdebat, Bu Yenti.
Saya menolak dari jaksa dan polisi itu kalau kan gitu.
Kan kalau kelasnya.
Kelas bulu dan kelas ringan.
Kalau kelas berat kan itu kan.
Berat ini juga termasuk kita ini adalah berat dalam arti integritas.
Integritas, terus termasuk juga bersih dan jujur gitu kan, dan kapasitas moral begitu kan.
Nah, ini kita justru menyampaikan kecurigaan pansel ini tidak kredibel itu supaya Bu Yenti membuktikan pada rakyat Indonesia nanti akan menghasilkan the dream team gitu loh Bu Yenti.
Jadi ini vitamin aja Bu Yenti.
Nggak masalah, positif aja sih gitu kan.
Walaupun ya yang namanya era seperti ini kan, ada-ada saja kan yang ya tapi nggak apa-apa itu.
Oke kok kita Namanya vitamin kadang-kadang kan pahit tuh, Bu. Gitu loh.
Bagaimanapun juga kita membawa amanah dari presiden, sudah ada kepresnya dan kita bekerja.
Dan saya kebetulan juga menjadi pansel KPK yang melalui Kepres untuk kedua kalinya gitu.
Ya, justru itulah.
Maka tunjukkan mampu.
Dan juga mau seperti apa KPK ke depan itu bisa dititipkan 5 orang nanti, apa 10 orang itu nanti gitu.
Sehingga nanti KPK ini betul-betul the dream team.
Tapi volume aja harusnya 100 kilo dibuat 50 kilo, padahal jatah negara.
sistem berarti ya
Jadi bicaranya sudah bahasanya sederhana kalau dosen membuat kurikulum gitu loh Bu Yenti nanti.
Jadi harus memang manusia agak super yang dipilih.
Catat semuanya itu.
Kita sudah mencatat sebanyak
Iya, waktu itu kita udah bicarakan itu kan. Ya.
Kita berusaha, tapi dari ini sudah bervariasi sekali dari 348 ini dan sebarannya juga ternyata tidak hanya Jakarta.
Jakarta itu hanya 80, sisanya adalah di luar Jakarta, termasuk di luar Jawa.
Oke, oke. Kita sekarang akan jeda dulu, Bu Yenti dan Bapak-bapak yang di studio.
Nanti setelah jeda.
Saya akan menggali lagi soal begini, bagaimanapun kalau misalnya mencari pimpinan KPK yang saat ini kan tentunya kita harus lihat visi misi yang mau dibangun ke depannya seperti apa.
Tadi Bu Yanti sudah mengatakan soal sistem.
Jadi sistemnya pun juga dipastikan rigid, tidak ada celah sama sekali.
Nah, itu apakah kemudian itu bisa diketahui dari mana? Dari ide-idenya para calon pimpinan KPK ini nanti setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Saya kembali ke Bu Yenti. Bu Yenti, yang juga banyak menjadi pertanyaan di medsos, kemudian di publik, bagaimana kemudian mengukur dan memastikan atau menilai integritas lah, Ya. katakan itu yang utama. Ya, jadi gini ya, nanti pertama kali kan kita juga tanggal 11 kita umumkan. Kita umumkan dari ini yang lolos seleksi administrasi. Setelah itu kita buka kepada publik, silahkan nama-nama ini kalau ada masukan-masukannya, termasuk media kalau mengenal nama ini bagaimana kita ada masukan.
Assessment kan masalah berani, masalah independen, masalah bahwa dia memang
Sebagai penegak hukum, apa pun nanti, apa pun.
Latar belakangnya sekarang.
Yang beragam ini, nanti dia itu adalah.
Penegak hukum, bagaimana penegak hukum itu
Dia harus berani.
Dia juga sebagai pimpinan juga harus.
Dia punya wisdom yang baik.
Apalagi menjawab permasalahan-permasalahan.
Saya nggak tahu, yang tahu lebih.
Tahu Mas Yudi, permasalahan internal.
Harusnya kan itu tidak terjadi lagi.
Sudah selesailah masalah internalnya.
Wake up ya untuk melawan.
Koruptor ini yang sesungguhnya, lawan sesungguhnya.
Koruptornya. Kemudian lawan.
Berikutnya adalah bagaimana.
Tantangan berikutnya bagaimana kita
Dalam rangka pencegahan.
Pencegahan kan harus dibangun dan sekarang juga.
KPK kan sudah banyak.
Bukan saja penindakan tapi juga.
Pencegahan. Ini kan harus di.
Harus ada keberlanjutan dengan.
Dengan sangat baik dengan.
Dengan tujuan-tujuan yang lebih.
Capaiannya lebih tinggi harusnya.
Karena sekarang kalau nggak salah kan masih ada
Kasus yang belum selesai.
Yang itu juga ditagih oleh masyarakat.
Kasus ya, 18 kasus besar itu.
Yang juga harus segera diselesaikan.
Termasuk apakah semoga saja sih.
Tidak jadi beban yang akan datang. Tapi saya yakin.
Sebagian pasti jadi beban komisioner yang akan datang.
Misalnya soal sistem, soal ide, gagasan, apa yang
Dicari? Apa
Pemberantasan Korupsi.
Permasalahan bagaimana negara.
Banyaknya korupsi.
Dan kemudian mereka punya.
Visi besar, visi.
nggak ada perbuatan lagi
Bagaimana sesuai dengan nanti kan ada ya itu sudah ada papernya berkaitan dengan hal itu.
Jadi bagaimana visi mereka terhadap pemberantasan korupsi, pencegahan korupsi.
Dan kemudian bagaimana menciptakan sinergi, harmonisasi antar lembaga.
Sehingga bahwa negara ini bisa membangun dengan baik dan kemudian korupsinya turun.
Turun atau bahkan suatu saat mungkin bisa mencapai 80 berarti relatif bersih gitu ya.
Kalau mengatakan bahwa sama sekali nggak ada korupsi ya mungkin ya agak lama.
Tapi kita tentu inginnya mencapai ke arah itu bersih dari korupsi.
Bu Yenti, ini kan saat ini momentum yang paling bagus untuk menunjukkan hal-hal yang memang bagus.
Nah, saya ibaratkan ini kalau nasi goreng bahannya sudah bagus.
Tugasnya pansel membuat nasi goreng spesial.
Kita tunggu Bu Yenti gitu loh. Kira-kira.
Tadi misalnya sudah diberikan tentang psikotes.
Ya, tentang psikotes.
saya ingin mencari
saya pun juga diminta beberapa teman
Yang tepat, yang sesuai yang dibutuhkan.
Baik dibutuhkan di KPK sendiri, tapi juga dibutuhkan oleh bangsa Indonesia.
Nanti bisa membawa KPK memberantas dan mencegah korupsi.
Melakukan supervisi, koordinasi, dan kemudian monitoring.
Ini yang paling penting juga.
Termasuk saya tadi gembira begini, ada psikotes.
Ada beberapa teman advokat yang minta rekomendasi saya minta didukung.
Saya tantang aja, kamu berani psikotes yang saya selenggarakan.
Karena saya juga tidak ingin malu kalau nanti maju ke sana.
Ada yang berani, ada yang tidak gitu.
Psikotes itu, profil assessment itu bisa untuk membuat gambaran seseorang berani tidak, jujur tidak, integritas tidak.
Itu betul-betul bisa.
Apalagi tadi dikatakan mendalam.
Saya setuju, senang ini mulai coba, barangkali Bu Yenti mulai mencoba jadi koki yang baik juga ini sekarang.
Sudah mulai awal.
Sudah meramu, sudah belanja sejak awal untuk ramuan-ramuan itu.
Tapi perlu kita hantam terus Bu Yenti supaya tetap baik kan begitu Bu Yenti. Tugasnya.
Tugasnya yang di meja ini mengingatkan terus.
Juga menguatkan mental kami.
Mas Yudi, sebenarnya kalau misalnya kita lihat sekarang.
Kalau dari internal KPK yang dilihat tantangan terbesarnya ke depan itu apa sih sebenarnya?
Ya, jadi saya sudah membayangkan kalau misalnya undang-undangan kan juga ada kan gitu.
Sudah membayangkan pimpinan 2019 sampai 2023 ini.
Itu apa sih yang harus tantangannya?
Itu kan selain memberantas korupsi kan itu tupoksi.
Tapi juga bagaimana menjaga integritas KPK secara kelembagaan.
Artinya pertama berani menegakkan kode etik kepada bawahannya.
Dari mana pun asalnya, instansinya.
Gitu kan ketika.
Oh, berarti jangan takut berani itu tidak hanya keluar, tapi juga ke dalam. Ya?
Karena kepercayaan masyarakat terhadap KPK adalah integritasnya KPK.
Ketika KPK tidak dipercaya ketika integritasnya lemah.
Itulah yang menyebabkan kenapa KPK dari berdirinya tahun 2003 sampai sekarang.
Itu menjadi satu lembaga yang dipercaya masyarakat di era reformasi.
Sehingga tadi pertama bahwa pimpinan KPK ke depan harus orang-orang yang berani menegakkan kode etik.
Baik itu ke struktural KPK, pegawai KPK, seperti itu.
Kemudian yang kedua, berani menegakkan kode etik kepada koleganya.
Pimpinan KPK kolektif kolegial dalam mengambil kebijakan.
Tapi mereka adalah watchdog bagi masing-masing.
Jadi ketika ada temannya sesama pimpinan melakukan pelanggaran kode etik.
Jangan segan segan untuk membuat komite etik.
Jangan melakukan kompromi.
Jadi pimpinan ke depan itu tidak boleh berkompromi terhadap seperti itu.
Artinya apakah sebelum ini ada yang begitu?
Ya, saya tidak bisa menyampaikan seperti itu.
Loh, saya punya catatan memang.
Jadi seperti itu yang harus di apa harapan kita buat salah satunya untuk pimpinan KPK yang ke depan.
Kalau untuk berantas korupsi dan sebagainya itu memang sudah tupoksi.
Jadi tidak perlu dibicarakan lagi seperti itu.
Bu Yenti, ternyata manajemen ini berarti Bu Yenti ya?
Internal berarti Iya, tapi Mas Didi, kalau.
Kalau dia tidak memahami betul masalah hukum acaranya.
Tidak mengetahui betul masalah materialnya.
Juga bisa jadi dibully oleh penyidiknya.
Ini kan juga penting juga kita pikirkan kan.
Ya kalau itu benar, Bu.
Jadi memang kalau itu saya pikir sudah.
Semuanya berimbang lah.
Dan ini yang sedang kita cari, Mas Yudi.
Jadi ya Mas Yudi yang tahu sendiri lah ke dalam.
Apalagi tadi ditanyakan bagaimana yang selama ini terjadi.
Semoga tidak ada disampaikan karena komisionernya tiga melamar kan.
Mas Boyamin, Anda melihat hal yang sama tantangannya?
Utamanya kan memang harus istilahnya kerja kolektif kolegial. Iya, Mas Yudi, kita.
Artinya ini kan manajemennya harus bagus juga, manajerial.
Sampai kemarin sore kita ketemu.
Bisnis ya dengan TII.
Kita masih saya.
Kita memang pembagian tugas ya.
Jadi kebetulan kan yang namanya pansel itu kan tidak juga lepas dari pekerjaan utamanya.
Jadi benar-benar berangkat subuh pulang jam 11 malam, Mas Yudi.
Kami udah kayak penyidik KPK aja tugasnya sekarang ini.
Lebih-lebih dari
Periode berikutnya Ibu daftar, Bu.
Jadi gini, untuk masalah yang ahli yang disampaikan.
Minta daftar udah berkali-kali, Mas Yudi.
Tapi sudahlah, memang passionnya nggak di sana.
Oke, Ibu Mas.
Silakan, silakan.
Ibu Ketua Pansel menyatakan bahwa ahli dan sebagainya.
Saya pikir dalam undang-undang sudah rigid ya.
Bahwa ketika orang mau masuk jadi calon pimpinan KPK itu sudah rigid.
Pengalaman 15 tahun di bidang hukum, bidang perbankan dan sebagainya.
Jadi istilahnya sudah punya dasar yang baik gitu kan.
Jadi keahlian dan sebagainya.
Makanya kenapa kita harus fokus kepada bagaimana orang ini untuk berani gitu kan.
Berani melawan big fish gitu kan.
Berani tadi menegakkan kode etik dan sebagainya.
Jadi kalau keahlian saya pikir itu sudah harus di.
Mereka sudah, kalau enggak, mereka pasti sudah tidak mau mendaftar pertama.
Kemudian yang kedua, sudah pasti sama pansel tidak diloloskan gitu kan.
Konsep pimpinan KPK kan kolektif kolegial.
Dalam artian untuk jangan sampai kemudian yang satu berani, yang empat tukang ngerem gitu kan.
Ini kan tidak gaspol rempol ini kan.
Jadinya itulah yang barangkali pansel juga harus memikirkan.
Jadi gaspol-gaspol semua ya?
Iya, artinya pansel ini membentuk 5 orang yang the dream team.
Yang kemudian betul-betul berani semua untuk saling mendukung gitu.
Jangan sampai ada satu orang pun yang kemudian juga menghambat.
Juga jangan sampai ada orang yang model one man show.
Demi karirnya karena pengen jadi presiden ke depannya.
Repot lagi itu.
Ini yang harus dijaga betul dan tadi dari profil asesmen saya yakin akan bisa dideteksi gitu.
Tapi ini Bang, ini juga yang perlu kita ini.
Jangan sampai juga nanti juga pimpinan terpilih kalau emang salah pilih dan sebagainya.
Nah, itu yang berbahaya.
Itu yang bahaya gitu juga.
Bahwa kan kenapa sih banyak yang mendaftar, kemudian masyarakat, media, koalisi masyarakat sipil itu memantau.
Ya karena ini kan harapan ke depan gitu kan.
Ini udah periode kelima gitu kan.
Kita arah pemberantasan korupsi kita mau dibawa ke mana?
Harapannya semakin agresif.
Paling gampang itu memahami jangan kolaborasi.
Tapi juga begini, saya pribadi jangan sampai lagi ada.
Tolonglah saya dibuat libur gitu, Pak Yudi.
Libur dari pra peradilan KPK gitu.
Jadi juga nanti.
Jangan sampai ada lagi saya pengen libur sebenarnya pra peradilan KPK itu.
Sampai kemarin Senturi, BLBI, Lino, itu hampir setiap bulan saya pra peradilan.
Saya tadi tanyakan kepada Bang Boy.
Nggak daftar gitu kan.
Saya tidak cocok karena orang one man show.
Tidak akan pernah cocok.
Jadi presiden soalnya ya.
Bu Yenti, saya ke Bu Yenti terakhir Bu Yenti.
Anda optimis, Bu Yenti, bahwa bisa akan mengerucutkan menjadi nama-nama.
Yang terbaik, yang memuaskan mungkin terutama para pegiat teman-teman.
Pegiat korupsi yang mengawal betul ini dari awal.
Ya, insya Allah kita bisa mendapatkannya ya.
Karena apa pun kita sudah 348 itu sudah cukup lah.
Kan kita juga tidak bagus kalau kita memperpanjang, memperpanjang.
Malah kita dicurigai nunggu siapa diperpanjang diperpanjang gitu kan.
Jadi saya kira sudah cukup dan kita insya Allah berharap.
Positif kita mendapatkannya.
Apalagi kan kelihatan animonya juga tinggi sekali.
Tambah 3 komisionernya berarti 16 gitu ya dari.
Dari polisi 12 ya, 12 karena ada purnawirawan dan juga ada yang aktif.
Kemudian hakim jaksa 18 ya. Ada.
Hakim jaksa selain advokat 60 dan dosen 65 yang lain.
Kemudian sisanya adalah dari berbagai latar belakang yang tersebar dari 29 provinsi.
Baik, Bu Yenti, kita tunggu sekarang berarti yang terdekat tanggal 11 Juli.
Masyarakat akan melihat, memantau di website yang website KPK berarti ya?
Website KPK. Nanti kami termasuk yang
Pansel Capim KPK di Seknek.
Bukan di KPK.
Baik, baik. Terima kasih Bu Yenti sudah bergabung.
Terima kasih.
Hari ini.
Ya, terima kasih.
Dan kami memastikan.
Dan Mas Yudi.
Ya, senang berdialog dengan Ibu.
Dan kami memastikan kita di sini tugasnya adalah untuk memantau terus mengawal pansel hingga menemukan lima yang nanti akan menempati.
Selalu memelihara kecurigaan supaya tetap baik.
Oke, baik, baik.
Intinya jangan sampai kita memilih kucing dalam karung.
Kan kasihan nanti.
Korupsi ke depan. Kasihan KPK-nya.
Karena saya juga akan celaka karena pra peradilan bukan sebulan sekali, seminggu sekali nanti.
Terima kasih sudah bergabung Mas Yudi dan Mas Boyamin.
Kami segera kembali dengan informasi lain, tetap di sini.